Warga Islam Aboge di sejumlah daerah baru berhari raya Idul Fitri hari Kamis ini.
Salat Idul Fitri warga Aboge di antaranya digelar di Banyumas, Jawa Tengah dan Probolinggo, Jawa Timur.
Jemaah Islam Aboge di Desa Kracak, Kecamatan Ajibarang, Banyumas, Jawa Tengah baru melaksanakan ibadah sholat Idul Fitri Kamis pagi.
Jamaah di antaranya menggelar ibadah sholat Id di Masjid Al-Ikhlas Desa Keracak, Ajibarang.
Menurut para penganut Islam Aboge ini, sesuai penghitungan hari pasaran 1 Syawal baru jatuh hari Kamis 6 Juni.
Menurut sesepuh Islam Aboge Jamang Sudiworo, penghitungan berdasarkan kalender Jawa Islam kuno yang telah turun-temurun mereka gunakan.
Usai melaksanakan sholat Id, para penganut Islam Aboge di Banyumas juga bersilaturahmi, termasuk ke warga sesama Muslim yang telah merayakan Idul Fitri sehari lebih dahulu.
Tak cuma di Banyumas, jemaah Aboge di Probolinggo, Jawa Timur juga baru melaksanakan sholat Idul Fitri 1440 Hijriah pada Kamis pagi.
Warga menggelar sholat hari raya di Masjid Dusun Wuluhan, Desa Leces, Kecamatan Leces, Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur.
Warga Aboge di Probolinggo mengaku berpedoman pada kalender Islam yang diatur dalam kitab Mujarobah.
Dan tahun ini menurut penghitungan Aboge, hitungan Waljiro, bulan Syawal hari Siji Pasaran Loro jatuh pada hari kedua Syawal.
di kedua syawal
Acara ditutup dengan makan nasi tumpeng bersama di musola sebagai simbol kerukunan antar umat Islam berbagai aliran di Probolinggo.
Di wilayah Probolinggo ada sekitar 1.000 warga penganut Islam Aboge yang tersebar di 10 desa di 4 kecamatan Kabupaten Probolinggo.
Yaitu Kecamatan Leces, Bantaran, Tegal Siwalan, dan Dringu.
Istilah Aboge sendiri diambil dari dua suku kata, yakni A yang berarti alif atau tahun pertama dalam Islam.
Dan Boge yang berarti Rabu Wage.